Pakaian adat yang digunakan dalam memperingati
HUT Kemerdekaan ke-72 Republik Indonesia di Istana Merdeka.
Untuk menegaskan bahwa Indonesia adalah negara yang beragam.
Baik dari suku, bahasa, hingga pakaian yang ada.
Kemajemukan yang ada tidak perlu disamakan.
Berikut wawancara koresponden Nesya Megawati.
Bersama dengan Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana. Usai.
Pengibaran Sang Merah Putih.
Indonesia merayakan Hari Kemerdekaan ke-75.
Dan perayaannya hari ini di istana begitu megah, Pak.
Dengan pakaian adat masing-masing.
Pak Jokowi, Ibu Iriana, bahkan Paspampres pun.
Pakai pakai nggak pakai.
sayangnya memang saya nggak pakai ini pak
Tapi sebenarnya ada alasan sih Pak kenapa Bapak pakai pakaian adat.
Kemudian saat ini pakai pakaian Kalimantan Selatan.
Kenapa dipilih seperti itu, Pak?
Ya, yang pertama kita ingin menyadarkan kepada kita semuanya.
Ingin mengingatkan kepada kita semuanya.
Bahwa Indonesia ini sangat majemuk.
Baik masalah bahasa daerah.
Baik masalah suku.
Baik masalah pakaian-pakaian daerah.
Tetapi justru perbedaan ini jangan kemudian malah disamakan.
Ini adalah anugerah Allah yang harus kita syukuri.
Dengan bermacam-macam pakaian adat seperti ini.
Ya.
Inilah sebetulnya Indonesia.
Kalau Bapak sendiri atau sama Ibu?
Kira-kira tadi pagi persiapan berapa lama nih?
Luar biasa.
Karena kalau ke daerah kan mesti biasanya diterima dengan baju adat.
Kebetulan kemarin di Kalimantan Selatan juga pakai baju adat.
Jadi udah biasa.
Ini pakai baju.
siapa tadi siap
Jam berapa tadi make up kira-kira?
Jam 5.
Jam saya.
Cepat juga ya.
Habis subuh tadi.
Kalau saya cepat, 10 menit rampung.
Ibu pakai Minang sebenarnya adat yang sebenarnya.
Ibu kan orang Jawa sebenarnya.
Jadi meskipun saya dari Jawa.
Tapi saya memakai pakaian Kalimantan Selatan.
Ibu juga sama.
Pakai pakaian Minang, Sumatera Barat.
Saya kira inilah Indonesia.
Terima kasih Pak Jokowi atas waktunya.
Ibu, terima kasih Ibu.
Terima kasih, dan itu memang.
Ya Bu, terima kasih Bu.
Mas, makasih Mas.
Ini suasana memang Presiden Joko Widodo bersama dengan para menteri.
Dan juga ada Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh bersama dengan tamu undangan.
Akan memasuki Istana Negara usai tadi dari Istana Merdeka.
Nah, ini memang tadi disampaikan Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Iriana bahwasannya.
Pakaian adat yang dipakai pada hari ini menunjukkan keberagaman yang ada untuk merayakan Indonesia.
yakni binikah pembunuhan dan perubahan
Tunggal Ika. Nesya Megawati, Jakarta.